Bagi yang ingin bertamasya keluar angkasa, perusahaan transportasi luar angkasa Blue Origin berhasil meluncurkan dan mendaratkan kembali roket untuk ketiga kalinya.
Kali ini Blue Origin berhasil membawa kembali 6 penumpang dengan selamat.
Roket jenis The New Shepard ini meluncur dari kota West di Texas hari Sabtu tanggal 2 April lalu.
Menurut CEO Blue Origin sekaligus pendiri peritel terbesar Amerika Amazon Jeff Bezos, penerbangan dengan penumpang ini akan menjadi penerbangan komersial pada 2018 mendatang.